Terlepas dari masalah saya dengan Andin.
Saya janji saya tidak akan ganggu Andin.
Tapi saya sebagai ayah kandung Rena.
Saya ingin lebih mengenal sosok Rena lebih baik.
Saya hanya ingin tahu lebih dekat kepada Rena.
Karena apa pun itu.
Saya tidak akan mengambil.

Pinter anak mama.
Belum puas, belum puas. Belum puas ngeliat penderitaan gue kan?
Elsa. Seneng loh. Mbak Andin ke sini mau nengokin kamu.
Kakak kamu juga khawatir sama kamu.
Elsa, Mbak sangat sedih melihat kamu seperti ini, Elsa.
Bagaimanapun juga kamu tuh tetap adik aku.
Aku gak tega ngeliat kamu seperti ini, Elsa.
Mana mungkin khawatir, orang dia jahat kok.
Lo tuh jahat tau.
Andin baik sama kamu, dia mau ngeliat kamu, dia mau ngeliat kamu.
Ya, anak mama harus.
Saya harus memberikan dosis obat kepada pasien.
Tolong Bapak, Ibu, dan Mbaknya keluar dulu ya.
Itu denger dokternya bilang apa?
nurut ya anak ya
mama kelua ya
Pak Al jadi datang ya?
Atau justru berubah pikiran.
Terima kasih buat waktunya.
Kalau memang keinginan Anda untuk mengganggu Rena lagi.
Saya tidak akan pernah tinggal diam.
Dan lebih baik Anda berpikir untuk kedua kalinya.
Saya rasa kita udah cukup untuk bersitegang.
Tidak ada gunanya menggunakan emosi ataupun kemarahan di sini.
Saya minta Anda ketemu hari ini karena saya ingin bicara baik-baik.
Sekarang Anda sudah menjadi ayah.
Dan saya akui itu.
Saya juga akui saya punya kesalahan yang besar terhadap Andin.
Karena begitu mudahnya saya percaya dengan Elsa.
Tapi saya minta saat ini juga Anda untuk bicara dengan jujur.
Secara logika, sebagai seorang laki-laki.
Kalaupun Anda punya anak kandung.
Terlepas dari masa lalu Anda.
Apa pun kesalahan itu.
Anda pasti ingin tahu siapa jati diri anak Anda.
Dan saya yakin.
Anda pasti ingin tahu kebenarannya.
Kalaupun memang betul.
Bukti menyatakan kalau Rena adalah anak saya.
Saya tidak akan mengganggu keluarga Anda.
Saya tidak akan mengganggu Andi.
Saya akan sangat berterima kasih.
Karena saya tahu.
Beberapa bulan terakhir ini Anda sudah mengasuh Rena.
Dengan sangat baik.
Saya tidak akan ambil Rena dari Andi.
Saya justru senang.
Dan tidak keberatan kalau Rena tinggal dengan kalian.
Karena buat saya.
Andin adalah ibu kandung terbaik buat Rena.
Terlepas dari masalah saya dengan Andin.
Saya janji saya tidak akan ganggu Andin.
Tapi saya sebagai ayah kandung Rena.
Saya ingin lebih mengenal.
Lebih dekat kepada Rena.
Saya tidak akan mengambil hak kalian atas Rena.
Untuk mendapatkan porsi saya sebagai ayahnya Rena.
Sesuai dengan izin dari kalian juga.
Lebih dekat kepada Rena.
Saya tidak akan mengambil hak kalian atas Rena.
Untuk mendapatkan porsi saya sebagai ayahnya.
Sesuai.

Tolong.

Apa benar Rena anak saya?
Kenapa Anda diam?
Apa yang Anda bilang barusan itu sangat benar.
Andin adalah ibu terbaik.
Dan saya adalah orang yang berperan menjadi ayahnya Rena.
Yang mengasuh Reina dari bayi sampai sekarang.
Tapi tebakan Anda yang terakhir itu salah.
Reina bukan anak Anda.
Apa sih yang Anda harapkan dari pembicaraan ini?